Apakah Anda adalah orang tua yang sedang mencari cara mendidik anak usia dini dengan menyenangkan?
Biasanya pada anak usia 0 hingga 8 tahun.
Anak-anak sering susah untuk diajak bermain sesuatu yang rumit dan juga membosankan.
Namun tahukah Anda ada permainan menarik yang dapat menstimulasi otak anak?
Berikut liputan selengkapnya.
Selain melalui pendidikan di sekolah,
Anak usia dini juga dapat belajar melalui permainan.
Sehingga mereka tidak hanya bermain untuk bersenang-senang.
Untuk itu, orang tua sebaiknya memilih permainan yang edukatif.
Mainan edukatif bahkan sudah bisa diberikan orang tua sejak anak lahir.
Permasalahannya adalah tidak semua mainan edukatif menarik bagi anak.
Selalu mengedukasi orang tua untuk memahami dulu tahap perkembangan anak.
Jadi misalnya anaknya usia 2 tahun.
Oke, tahap perkembangan apa sih yang harus di dalam perkembangan fisik,
Atau psikososial emosinya.
Gitu, itu mereka seharusnya sudah seperti apa?
Dan permainan itu sebetulnya tidak harus beli.
Hal yang kami usahakan untuk sosialisasikan di sini adalah.
Bahwa semua permainan itu bisa dibuat di rumah.
Dengan bahan-bahan yang ada.
Yang barang bekas.
Ataupun yang murah.
Jadi kalau ditanya
Permainan apa sih yang tepat?
Kenali dulu anaknya.
Permainan yang diberikan untuk anak.
Setidaknya dapat merangsang aspek motorik.
Orang tua bertanggung jawab mengarahkan permainan.
Yang dapat menstimulasi anak lebih kreatif.
Dan mengasah kecerdasan.
Anak usia dini juga memerlukan pendampingan untuk bermain.
Ya, kebetulan kan ada tipe-tipe anak kan beda ya.
Kebetulan anak saya yang pertama itu tipenya lebih yang audio visual gitu.
Otak kanan, dengan pakai otak kanan.
Jadi dia akan lebih masuk kalau.
Ngelihat dari YouTube.
Terus lagu-lagu kayak gitu.
Untuk menumbuhkan rasa kerjasama dan percaya kepada orang lain.
Orang tua dapat terlibat di dalam permainan anak.
Memberikan sebuah mainan kepada anak memang susah-susah gampang.
Seperti mainan satu ini.
Ini adalah salah satu permainan yang syarat akan edukasi.
Permainan tidak perlu mahal.
Akan tetapi harus aman.
Dapat menstimulasi tumbuh kembang anak.